Gue sama Otong sama Iting. Tolong Bu E, tolong Bu E, jangan saling serang. Hentikan pertarungan ini Bu E. Kamu juga Jalu, tolong jangan sakiti Bu E, Jalu. Ras, gue sebenarnya juga kagak mau bertempur sama Nyak Bu E.
Ini demi cinta kita berdua, Ras.
Kamu nggak usah menghalangi gue.
Ini semua demi pembelaan Bu buat kamu.
Terus? Nyelamatin iwak asin.
Cabut yuk jalan-jalan.
Bang, bang, bang, udah bang, stop aja, stop, berhenti, berhenti.
aku tahu yuk turun turun turun
Berhenti kamu.
Katanya kalau lu benerin, lu mau balikin mobil majikan gue.
Ini udah 2 minggu masih lo kekepin aja.
Cang, baru juga 2 minggu ya.
Belum 2 tahun, Cang.
Gue diomelin nih majikan gue.
Kasih pengertian aja ke majikannya.
Cang, cang, cang.
Benerin tuh remnya.
Ambil lagi remnya.
Yang dibawa. Eh, turun dulu. Iya, Papa.
eh turun turun
kamu tuh yang kelakunya nggak pernah berubah dari dulu
Sorry, ya ampun, ya ampun, ya ampun, ya ampun.
Aduh, aduh, Vin, Vin, Vin.
Sorry, sorry. Aduh, kamu gak apa-apa kan?
Sakit sih, tapi nggak apa-apa kok.
Ini rumah siapa?
Bagus banget rumahnya.
Kayak rumah impian aku.
Ini rumah aku.
Waktu kita berdua.
Kamu selalu ngomongin tentang rumah impian kamu itu.
Makanya aku buat rumah ini.
Aku mau ngasih kejutan saat kita nikah nanti.
Tapi udah ketahuan kamu duluan.
Aku mau kalau pernikahan kita.
tava selalu beredar

Sampai jumpa.